Terima kasih Anda masih bersama kami merespon diagram Kaisar Sambo yang banyak beredar di media sosial.
Kapolri Jenderal Listio Sigit Prabowo menyebut divisi Propam Mabes Polri tengah mendalami hal ini.
Ia tidak membenarkan ataupun menyangka.
Dan saat ini Polri sedang bekerja sama dengan PPATK guna menelusuri rekening-rekening judi online.
Ataupun judi offline yang beberapa waktu lalu sudah terungkap.
Termasuk soal kemungkinan keterlibatan anggota Korps Bhayangkara di dalamnya.
Namun ia tidak menyebutkan apakah sudah ada anggota yang dinyatakan terlibat dalam kasus perjudian online ini.
Kerjasama dengan PPATK untuk melakukan tracing terhadap rekening-rekening yang ada, tentunya akan semuanya nanti akan kita dapatkan setelah mendapatkan laporan dari PPATK, dan kalau itu nanti kita dapatkan, tentunya kita akan melaksanakan proses penerapan pasal pencucian uang, sehingga kemudian nanti bisa kita telusuri, kemudian kita tarik.
Dan tentunya terhadap pelaku yang saat ini mungkin melarikan diri dan sebagainya, kita keluarkan cekal dan red notice.
Sehingga tentunya ini semuanya supaya menjadi tuntas, dan kalau nanti kemudian dari pelaku tersebut disebut ada anggota yang terlibat, tentunya kita proses, kita copot.